Kamu tahu nggak? Aku udah dari Gue nggak kenal sama lo. Bukan, gue bukan Anggrek.
Ini aku, Kak, ini aku.
Berani lu ganggu cewek gue ya? Ajar. Angga, kok kamu sama dia sih? Ke sini.
Tante, apa kabar? Ini teman-temannya Papa yang waktu itu datang ke pesta kita juga kok, Kak.
Siapa yang kenal sama papa kamu? Saya nggak sudi kenal sama yang namanya Teddy, papa kamu.
Tante itu kenapa sih sebenarnya kok jadi sensi banget sama saya?
Kamu gak sadar apa kamu udah nyakitin anak saya? Hah?
Kamu udah kasih harapan sama anak saya, tapi kamu sendiri kurang ajar sama dia.
Manfaatin anak saya aja kamu kerjaannya.
Kamu ini benar-benar perempuan gak tahu malu.
Bikin anak orang sakit hati, patah hati, gara-gara cinta sama kamu.
Anak saya jadi aneh-aneh kelakuannya.
Siapa sih? Siapa yang patah hati karena Talita?
Jujur kamu ya, kamu kenal Mas Satria kan?
Kamu kasih harapan sama anak saya.
Satria tukang ojek saya kenal.
Kurang ajar kamu, ha?
Ngatain anak saya tukang ojek.
Saya somasi kamu, ha? Kamu udah melecehkan saya.
Kamu jangan sembarangan ya. Bilang anak saya tukang ojek, tukang ojek.
Kamu pikir bapak kamu itu siapa? Bapak kamu itu bukan siapa-siapa.
Beraninya kamu nuduh anak saya tukang ojek. Pak, Bisa kami tahu, Pak? Apa kamu? Maaf. Tukang ojek yang dimaksud siapa? Enggak ada, enggak ada. Pak, maaf. Sudah. Enggak ada wawancara, enggak ada wawancara. Enggak ada wawancara. Aku nggak tahu. Aku nggak kenal sama anak mereka, dikenalin aja enggak. Satria. Anggrek.
Aku nungguin kamu. Enggak, sana apaan sih? Ih. Anggrek, kamu kenapa ini aku? Kamu tahu nggak? Aku nungguin.
Dari kemarin-kemarin, kenapa kamu baru datang sekarang? Kamu tahu nggak, aku udah nungguin kamu dari kemarin.
bisa kami tahu pak tukang ojek yang dimaksud siapa
Bisa kayak gini sih, Mas?
Mas Erwin.
Mas.
Sebentar.
Gak apa-apa kan, Mas? Hah? Mas Erwin gak apa-apa kan? Mas Erwin?
Mas, silakan tunggu di luar ya.
Mau melakukan pemeriksaan. Sebentar ya. Iya, baik dok, baik.
Tapi Mas Erwin nggak apa-apa kan, Dok?
Apa-apa, mudah-mudahan.
Silakan, Pak ya.
Makasih, Dok. Sama-sama. Anak saya kena masalah ini gimana? Nah, ini dia biang keroknya nih. You yang salah ini. Semua gara-gara you nih pasti anak saya kena masalah jadi kayak begini. Nyonya, Nyonya, Nyonya. Justru ayah ngelihat waktu Mas Erwin itu dikeroyok orang. Bukan ayah yang salah. Ayah nggak tanya sama you. You ngapain ikut campur?
Dingin sekali lagi. Erwin anak I mana? You kenapa bawa Erwin ke rumah sakit aneh seperti
Nggak ngomong dari tadi, saya salah masuk you. Itu tuh, ruang ICU-nya di sebelah sana itu. You ngomong.
Dari tadi makanya jangan ngomong sama tukang ojek terus begini dong. Kelewu jadinya saya salah masuk. Dasar nyebelin banget. Nyonya Belanda dasar.
Jajah. Udah ditolongin anaknya marah-marah lagi. Untung gua ikhlas orangnya.
Makasih banget. Satria, Kak Erwin di mana? Di dalam. Tapi belum sadar, Non. Ya di mana? Di
Masuk aja ke kiri.
Yaudah, aku ke dalam dulu ya. Kak, ayo. Hei. Weh, lu anak
Apaan sih lo? Ya, ada temennya Om Teddy.
Pejabat, dia bilang anaknya namanya Satria. Eh, bro.
Mesti ngojek sih? Lu mikir, men. Ya, pertanyaan.
Cuman lo yang bisa jawab, ya kan? Ah, bener-bener. Motor.
Gua belum gua kunci, men. Sebentar. Gua cabut dulu ya, sebentar ya.
Sampai gue tahu siapa lu sebenarnya. Ya, asal lu tahu.

Ngerti kan sekarang perasaan I kayak apa?
Lihat. You bisa lihat kan anak I hancur hanya karena perempuan itu.
Nyonya sabar, Nyonya.
Nya. Ayah mau minta tolong sama you.
You lihat anak I.
Harus sembuh, Ayah.
Dia selalu baik sama kamu.
Dia selalu nutupin semua kesalahan kamu.
Kalau kamu salah kan jangan pikir I nggak tahu.
I tahu itu.
You nggak pernah membalas semua kebaikan dia sekalipun belum pernah.
Hanya you yang bisa menghibur dia.
Hanya you yang bisa mengobati hati dia.
Karena dia sayang sama you.
Dia selalu membela kamu.
Lebih sayang sama you daripada I.